Pulang dari rumah temen.
Tuh, giliran gak ditawarin, mau.
Pulang dari rumah temen.
Habis belajar bersama.
Kok belajar bersama cuma sebentar?
Kok malah balik nanya?
Saya belum punya pengganti.
Kalau dulu kamu gak nolak aku.
Kamu gak masih jomblo.
Kita udah terlanjur baik sebagai temen, Bet.
Berarti waktu itu permulaannya salah ya.
Harusnya kita gak baik sebagai temen.
Apa sih kamu?
Udah ah, aku mau balik ke kantor.
Jangan marah, Wi.
Saya nggak marah.
Saya udah biasa ditolak.
Kamu nggak perlu minta maaf.
Yaudah, kamu boleh pergi.
Saya lagi mau sendiri.
Iya, Bos.
Hai.
Hai.
terima kasih bos
terima kasih bos
Halo.
Eh, kamu?
Aku.
Kemarin saya, sekarang aku.
Saya kalau belum akrab, kalau udah akrab jadinya aku.
Emang kita udah akrab?
Kamu mau minta rujuk?
Kamu mau rujuk?
Nggak nyari yang lain aja yang menerima suami copet.
Anak-anak sering nanyain aku, ayahnya.
Terus ke kamu bilangnya mama.
Kenapa nggak ayah sama bunda aja?
Aku kan ayahnya, berhak mau dipanggil apa.
Aku kan mamahnya, berhak mau dipanggil apa?
Jadi manggilnya papa sama mama aja.
Enggak, aku nggak setuju.
Kita kembali ke pokok bahasan.
Aku nggak mau rujuk.
Kamu udah ada lelaki lain?
Aku gak mau anak-anak aku, darah daging aku, makan dari hasil pekerjaan jahat kamu.
Kapan mau ngajak aku jalan-jalan?
Sekarang juga bisa.
Kalau itu nggak bisa sekarang.
Waktunya nggak tepat.
Itu mah gak punya uang.
Kalau besok, mungkin waktunya tepat.
Yaudah, makan-makannya besok aja.
Sekarang jalan-jalan dulu aja.
Jalan-jalannya ya besok juga aja.
Pulang dari rumah temen.
Tuh, giliran gak ditawarin, mau.
Pulang dari rumah temen, habis belajar bersama.
Kok belajar bersama cuma sebentar?
Bukan sok tau, nanya.
Habis jenguk teman saya.
Nggak sekolah, katanya sakit.
Bos.
Habis ketemu temen, Bos.
Operasi bareng Arman sama Deden.
Arman meeting apa?
Kan tadi perginya bareng.
Tapi Arman sama Deden tadi tahu-tahu hilang.
Si Bun Bun bilang.
Kamu lagi meeting.
Lagi menjalankan tugas dari bos.
Keburu bos telepon.
Maafkan saya kalau begitu.
Arman lagi operasi.
Tadi lagi meeting.
Dia lagi operasi.
Tapi sebelum berhasil.
Saya udah nelpon.
Karena kamu ngasih informasi.
Dia lagi meeting.
Saya jadi penasaran.
Kalau Arman gagal.
Penyebab utamanya kamu.
Halo?
ini yang gue lakuin
ini yang gue lakuin
Assalamualaikum.
ini yang gue lakuin
ini yang gue lakuin
ini yang gue lakuin
habis ketemu ajang
Dia mau bergabung lagi?
Saya harus ketemu dia lagi.
Buat meyakinkan dia.
Buat meyakinkan dia supaya bergabung lagi.
Apa buat meyakinkan dia supaya mau jadi pacar kamu?
Kok bos tahu?
Gak masalah kan, Bos?
Yang penting dia mau bergabung dulu sama kita.
Biar jadi partner kamu operasi.
Nanti kamu bisa dapat kesempatan yang lebih luas untuk melakukan pendekatan dan meyakinkan dia.
Ide bos cemerlang juga.
Tapi kelihatannya kamu lagi apa-apa.
Tapi kalau ini rahasia atau kamu gak mau cerita.
Ya nggak usah.
Gimana hasil jualan kerudungnya?
Tapi udah ada yang pesen.
Barusan kan udah ngomong.
Saya butuh ini.
Buat makan-makan sama Melan.
Siapa itu Melan?
Kalau dia mau.

temen aku ada masalah
Boleh.
tapi aku gak tau gimana caranya
kau mau lagi coba diketik tanda yang berbunuh
Aku.
boleh kesana duplicate ke iphone
kasih mage senga aja dan datang ya ravi
un seragamente tan grande